Peran ibu negara bisa dikatakan penting.
Seorang ibu negara bertugas mendukung aktivitas suami sebagai presiden.
Dan Iriana Jokowi sebagai ibu negara lebih memilih mengerem langkah dengan tampil seperlunya, berkomentar seperlunya, dan tak mencampuri urusan politik sang suami.
Ya, dengan kesederhanaan seperti itu, ia tetap mencuri perhatian baik dari penampilan dan juga gerak-geriknya.
Keluarga menjadi pemantik semangat dan oase di tengah hiruk pikuk permasalahan negara yang ada.
Iriana dan ketiga anak Presiden Jokowi menjadi penyeimbang untuk Presiden Jokowi itu sendiri.
Sejak Presiden Joko Widodo menjabat wali kota Solo, Iriana memilih mengerem langkah dengan pakem yang dibuat.
Tampil seperlunya, berkomentar seperlunya, dan tak mencampuri urusan politik sang suami.
Di masa 3 tahun pemerintahan Kabinet Kerja ini, Iriana Widodo seakan jauh dari hiruk-pikuk politik yang ada.
Iriana dan Mufidah Kalla seakan tak ambil pusing terhadap silang pendapat yang menerpa sang suami.
Keduanya kompak melancarkan program demi program bersama organisasi Oase Kawinan Kerja.
Yang fokus pada program di tiga sektor.
Yakni pendidikan karakter dengan program peningkatan kualitas PAUD dan program peningkatan mutu tenaga pengajar seluruh Indonesia.
Kemudian di sektor peningkatan kualitas keluarga dengan program IFATES dan program ekonomi keluarga.
Dan sosial budaya, yakni penyuluhan program anti korupsi, kekerasan dan pelindungan untuk anak, anti narkoba dan miras.
kedua kekuatan kekuatan
Seperti sang suami, Iriana, anak seorang guru ini pun belusukan ke sejumlah daerah di Indonesia.
Memang tak tiap minggu, bahkan bulan, Iriana belusukan di kegiatan kemasyarakatannya yang tak melekat di kegiatan Presiden Jokowi.
Sebab hampir setiap minggu ada saja kunjungan kerja Presiden Jokowi dan Iriana mendampingi.
Jika dalam satu hari Presiden Jokowi memiliki 3 hingga 4 agenda, Iriana lebih dari itu.
Seperti halnya di Yogyakarta pada Selasa 21 Februari 2017.
Dalam kurun waktu 6 jam, Iriana dan Mufidah Kalla melahap habis 7 kegiatan.
Kenapa bisa begitu cepat?
Karena hampir di semua kegiatan tak didahului kegiatan seremonial, alias tanpa basa-basi.
Keduanya mengedepankan dialog dua arah tanpa didahului pidato pembuka.
Kalaupun ada sesi di panggung, Iriana meluncurkan kuis sebagai pencair.
Suasana. Nganu kena.
kedua tidak akan terkena
kedua tidak akan terkena
Semua sini.
Kesederhanaan ini pun terlihat saat Iriana menghadiri penyuluhan anti narkoba pada Senin 2 Oktober 2017 di Bantar Gebang.
Pastinya semua mendengarkan ya.
Sekarang siapa ini, Mas?
Habis. Coba terangkan sekali lagi yang diterangkan dari Mr. Ben tadi.
Pesan kapten, maaf. Kapten Ben.
Di balik iritnya bicara seorang Iriana.
Ia tetap saja mencuri perhatian baik dari penampilan maupun gerak-geriknya.
Tak mudah untuk meluluhkan ibu negara ini untuk mau diwawancarai.
Tadi pagi persiapan berapa lama?
Udah biasa, karena kalau ke daerah kan mesti biasanya diterima dengan baju adat. Kebetulan kemarin di Kalimantan Selatan juga pakai baju adat, jadi udah biasa lah. Ini pakai baju Jam berapa tadi?
Makeup kira-kira Setengah jam saya. Oh, siap. Cepat.
jadi udah biasa

setengah jam saya

Cepat.
kalau saya cepat belum mulai berampung
Pakai Minang, sebenarnya adat yang sebenarnya ibu kan orang Jawa.
Jadi meskipun saya dari Jawa, tapi saya memakai pakaian Kalimantan Selatan.
Ibu juga sama.
Pakai pakaian Minang, Sumatera Barat.
Seakan bergantian justru Presiden Jokowi di beberapa waktu terakhir mendampingi Iriana di beberapa kegiatan.
Misalnya saat menghadiri kampanye anti narkoba di JIExpo Kemayoran yang dibuka oleh tarian Maumere menjadi pewarna suasana.
Dan saat Presiden Jokowi membuka pameran Kriya Nusa Kerajinan tahun 2017.
Usai membuka acara, Presiden Jokowi pun berkeliling menghampiri sejumlah stand.
Ya, sang presiden sabar menemani sang istri yang dinikahi 30 tahun silam itu berbelanja selama hampir 1 jam.
Nesya Megawati, Jakarta.